Sepintas tak ada yang istimewa dengan bendungan ini.
Namun ada sajian favorit yang harus melewati perbatasan kabupaten dulu nih.
Tak perlu naik kendaraan, cukup melangkah saja.
Ini adalah Bendungan Lahor, lokasinya masuk dalam wilayah Kabupaten Malang dan berbatasan dengan Blitar.
Di mana hanya beberapa langkah Anda bisa menemukan warung Mbak Tun yang menyajikan menu andalan wader crispy.
Sambil makan wader yang kriuk-kriuk, ada pemandangan bendungan yang menyejukkan.
Warung Batun menjadi langganan banyak warga yang sedang melewat, bahkan ada yang jadi pelanggan.
Ya, untuk mencoba yang baru karena sebelumnya kan biasanya ikan bakar.
Ayam bakar, ini wader.
Katanya memang terkenalnya memang wader.
Selain wader crispy, banyak menu ikan air tawar lainnya.
Jangan khawatir tentang kesegarannya.
Ikan-ikan ini langsung dari Bendungan Lahor, jadi yang dimasak pun masih segar dan terasa manis.
Sering, sering. Udah bertahun-tahun saya sering ke sini.
Suka ikan bakarnya itu yang sedap.
Apa kelebihannya ikan bakarnya itu? Ikan.
Ikannya itu masih segar gitu loh.
Karena ya terjangkau lah, nggak seberapa mahal.
Harganya pun murah meriah, hanya Rp15.000 untuk satu porsi.
Itu sudah termasuk wader crispy, nasi, lalapan, dan sambal.
Jika melewati perbatasan Malang dan Blitar, tak ada salahnya.
Mampir ke Bendungan Lahor dan menikmati kriuknya Wader Crispy.
Gancar Wijaksono, Miki Peresia, Jawa Timur.